Sudah 200 hari sejak penyerangan terjadi terhadap salah satu penyidik senior KPK Novel Baswedan.
Namun hingga kini, siapa pelaku utama penyiraman air keras terhadap Novel Baswedan masih belum juga mendapatkan titik terang.
Kita bergabung langsung ke gedung KPK Jakarta untuk mendengarkan bersama pernyataan sikap pimpinan KPK terkait penyidikan kasus penyerangan Novel Baswedan.
Nah, detailnya supaya saya tidak dominan bicara di sini, nanti bisa ditambah oleh teman-teman yang ada di sini.
Jadi saya mengantarkan sesingkat ini, kalau terlalu lama bukan mengantarkan itu namanya.
Nah, karena itu kami terima kasih atas perhatian teman-teman media untuk meliput ini sebagai bagian dari edukasi kepada masyarakat.
Masyarakat berhak lebih tahu detail secara jernih mengapa kasus.
Yang menimpa Novel itu sampai sekarang belum ada tanda-tanda yang lebih mencerahkan.
Tapi berhenti sampai di hari 200 kedua ini.
Saya minta izin Pak Agus, mungkin akan ada tambahan dari siapa.
Jadi saya menambahkan sedikit saja bahwa kita tahu bersama bahwa.
Kasus Novel itu sudah ditangani sekian lama ya.
Rentang waktu yang cukup lama menurut kita yang seharusnya sudah bisa digunakan secara maksimal oleh aparat penegak hukum.
Untuk mengungkap siapa pelaku kejahatan itu.
Tapi apa sesungguhnya yang terjadi di dalam rentang waktu yang cukup lama?
Karena tidak ada hal-hal yang bisa.
Membuat kita percaya bahwa kasus ini bisa diselesaikan dengan tepat.
Oleh karena itu, dalam diskusi tadi kita pada kesimpulan bahwa.
Teman-teman yang terdiri dari penggiat anti korupsi, penggiat HAM.
Dan Prof. Mukhtar Tinggi, Mbak Nana, Mas BW dan yang lain-lain yang saya tidak sempat sebutkan namanya.
Pada kesimpulan bahwa.
Mengusulkan kepada pimpinan KPK yang tadi dihadiri oleh Pak Agus, Ibu Basaria dan Pak Laude.
Untuk bisa menyampaikan kepada Bapak Presiden.
Untuk sesegera mungkin membentuk tim gabungan pencari fakta.
Dalam kasus Novel.
Kenapa ini perlu dilakukan?
Karena kita melihat bahwa dalam rentang waktu yang cukup lama.
Ternyata aparat kepolisian tidak mampu berhasil mengungkap kasus ini.
Dan kita khawatir kalau kasus Novel ini tidak pernah diselesaikan, tidak pernah diungkap.
Maka ini tidak menutup kemungkinan kasus-kasus ini terulang kembali.
Tidak menutup kemungkinan mungkin akan dialami oleh pegawai-pegawai KPK yang lain.
Dan para pimpinan KPK yang lain.
Dan yang perlu kita ketahui bahwa penyerangan terhadap Novel Baswedan.
Itu bukanlah penyerangan terhadap personality Novel Baswedan.
Dan secara ansih, tapi itu adalah penyerangan terhadap.
Pejuang-pejuang pemberantas korupsi.
Atau boleh kita sebut penyerangan terhadap lembaga KPK.
Yang sedang giat-giatnya memberantas korupsi tanpa pandang bulu.
Oleh karena itu, alhamdulillah.
Teman-teman dan para pimpinan.
Mungkin punya satu kesimpulan.
Bahwa memang dibutuhkan.
Pembentukan gabungan pencari fakta.
Untuk sesegera mungkin dilaksanakan.
Saya pikir untuk dari saya itu dulu.
Dan teman-teman yang lain mungkin ingin menambahkan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera bagi kita semua.
Saya merasa mendapatkan kehormatan.
Untuk hadir di sini.
Dan diundang oleh pimpinan KPK.
Untuk hadir di sini.
Dalam rangka mendukung dilaksanakannya TGPF.
Kita tahu bahwa KPK sebetulnya intinya adalah.
Intinya reformasi, hakikatnya reformasi itu KPK.
Ini sangat penting kita akui.
Kalau tidak ada KPK.
Yang integritasnya tertuang dengan bagus.
Dalam undang-undang KPK itu.
Sebagai suatu yang luar biasa.
Dalam keadaan yang luar biasa, darurat itu.
Kalau itu tidak di.
Tidak diindahkan, tidak dijalankan dengan sebaik-baiknya.
Reformasi mati juga.
Nah, keengganan, keraguan.
Pengecutan dari pimpinan barangkali.
Yang di atas sekali gitu.
Untuk membentuk TGPF.
Itu membuat KPK.
Jadi bulan-bulanan gitu.
Karena dia defensif, dia diserang terus.
Dalam permainan dalam pertandingan itu.
Defensif itu.
Suatu cara yang konyol sebetulnya.
Kalau ofensif tidak akan ada.
Mungkin juga kasusnya.
Kita menangkan kasusnya.
Orang-orang pimpinan KPK juga tidak akan jadi bulan-bulanan gitu.
Kalau kita ofensif.
Karena ofensif itu membuat lawan kita menjadi defensif.
Ini yang jadi bulan-bulanan terus.
Ini yang menurut saya.
Padahal di sinilah letak dari.
Kalau menyerang Novel.
Itu menyerang motor.
Novel bukan berarti personifikasi dari Multazam.
Dia hanyalah salah seorang dari itu.
Tapi itu yang kebetulan.
Yang paling banyak dikenal orang.
Nah, menurut saya.
Kasus cicak buaya 1, 2, 3.
Tidak ada artinya, masih jauh, masih.
Di bawah kasus Novel ini gitu.
Kalau kasus cek buaya itu masih menyerang.
Masih apa namanya?
Pertandingan di pengadilan gitu.
Itu langsung fisik.
Itu fisik itu menghancurkan betul.
Jadi kalau kita tidak bela kasus ini dengan sebaik-baiknya.
Masyarakat akan meragukan sendiri.
Maukah KPK membela dirinya sendiri gitu?
Di saatnya dipukul sedemikian rupa gitu.
Kita harus bangkit.
Dan ini juga saudara-saudara sekalian.
Kalau kita percaya pada reformasi.
Ini juga sebetulnya merupakan kepentingan dari Presiden Jokowi sendiri gitu.
Saya sudah melihat bahwa.
Dengan Presiden Jokowi tidak mempunyai.
GAT untuk endorse TGPF.
Beliau sendiri akan mendapatkan.
Jadi rasa rasa ini.
Mau dibela nggak KPK itu?
Pada saat dia harus dibela gitu.
Itu tidak dibela.
Jadi ini harus kita, saudara-saudara sekalian.
Kita tekankan bahwa.
Membela, membuka kasus Novel.
Dan membuat itu penyerangnya.
Secara biadab itu sungguh-sungguh dibongkar.
Itu membela KPK.
Sekarang ini dan seterusnya gitu.
Mbak Nana. Thank you, Pak.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Saya ingin memberikan gambaran bagaimana.
Suasana kami tadi di dalam mungkin buat teman-teman.
Yang ingin tahu.
Yang hadir tiga pimpinan, Pak Laude datang.
Ibu Basaria dan Pak Agus.
Pak Laude Syarif tidak terlalu lama.
Karena harus ada tugas yang lain.
Diskusinya cukup lama, teman-teman.
Tadi kami masuk ke ruang.
Rapat itu di lantai 15.
Jam 11.30.
Baru keluar kira-kira berapa?
10 menit yang lalu, jadi hampir 3 jam.
Diselingi makan siang.
Saya mau kasih gambaran.
Kalau boleh Pak Agus, awal-awal memang agak
Keras karena banyak.
Terutama abang saya yang di belakang ini.
Tetapi di akhir.
Sampai pada kesimpulan.
Yang nanti saya harap Pak Agus juga bisa.
Sampaikan kesimpulan yang insya Allah.
Akan bisa membuat.
Kita semua lebih optimis.
jadi ini bukan tentang novel baswedang sendiri
Tetapi soal yang lebih luas.
Kita semua juga sepakat 202 hari.
Untuk penyelesaian kasus.
Itu waktu yang terlalu lama.
Waktu yang terlalu lama.
Untuk penyelesaian kasus.
Yang kalau dibandingkan.
Dengan kasus-kasus yang lain.
Itu rasanya tidak sebanding begitu.
Ada begitu banyak prestasi kepolisian yang kita tahu.
Berhasil mengungkap berbagai hal, tetapi.
Untuk kasus Novel Baswedan.
Rasanya itu waktu yang terlalu lama.
Dan sampai kapan akan terus dibiarkan?
Apakah kita akan terus menghitung hari 200?
Sampai kemudian ada penyelesaian.
Jadi itu dua hal yang disepakati.
Pertama, bukan hanya tentang Novel.
Tapi tentang KPK dan pemberantasan korupsi.
Yang kedua, sudah terlalu lama menunggu.
Bang Novel Baswedan sendiri berulang kali.
Mengatakan ia sudah.
Pesimis, ia sudah.
Mungkin saja tidak akan ada penyelesaian.
Dan kalau kita membiarkan ini.
Tanpa ada penyelesaian.
Ini bukan hanya akan serangan.
Terhadap Novel, tapi juga serangan.
Saya ingin menutup dengan mengatakan.
Yang tadi alhamdulillah.
Pak Agus bisa juga menjelaskan kenapa.
Pertemuan yang panjang tadi.
Diakhiri dengan kegembiraan.
Karena insya Allah akan ada titik terang.
Begitu. Terima kasih teman-teman.
Masih ada? Silakan. Hah?
Pak Yasin.
Itu adik-adik sekalian.
Karena yang menerima hanya dua orang.
Pak Laudi kebetulan nggak ada.
Kan pasti kalau di KPK.
Kami akan menanya pimpinan yang lain.
Tidak bisa disampaikan hari ini.
Jadi kami menanya pimpinan yang lain.
Seandainya pimpinan yang lain kemudian setuju.
Bisa aja kemudian.
KPK mengusulkan kepada Presiden.
Untuk kemudian dibentuk TGPF.
Pertemuan hari ini.
Mungkin tidak perlu.
Apa yang ditanyakan?
Pak, perlu tak? Hah? Perlu, Pak.
Akhirannya juga udah jelas.
Tiga orang aja ya.
Dari Kumparan terus.
Kompasnya satu aja.
Yang satu Tempo mana?
Itu tadi kita saksikan.
KPK, di mana pada saat ini terjadi.
Lagi berlangsung sebuah press conference.
Soal kelanjutan kasus penyiraman air keras.
Terhadap Novel Baswedan.
Beberapa orang terutama.
Yang memimpin sebuah gerakan.
Di mana ia memberikan surat.
Segera dibentuk tim gabungan pencari fakta.
Untuk segera mengusut kasus Novel Baswedan.
Yang dianggap ini bukan penyerangan.
Terhadap satu orang individu.
Novel Baswedan, tapi juga penyerangan.
Terhadap sebuah lembaga.
Yang memerangi korupsi dan penanganan.
Sudah berjalan terlalu lama.
Kita akan harapkan apakah.
Kelanjutannya akan berlangsung sesuai.